Selain mengkonfirmasi dengan Komisioner KPUD Nusa Tenggara Timur, Lodewijk Frederick,
CNN Indonesia juga menghubungi Kabiro Teknis Penyelenggaraan Pemilu Melgi Carolina Van Harling.
Untuk mengkonfirmasi rekaman percakapan yang diduga antara anggota KPUD dengan salah satu Kabiro KPU RI ini.
Melge membantah rekaman percakapan antara ia dan juga Lodewijk Fredik.
Dan berikut informasinya.
Halo, selamat sore Bu Melgia.
Ibu, saya dari CNN Indonesia, Bu.
Mohon maaf mengganggu sebentar.
Pak, mohon izin ini saya lagi koordinasi untuk masalah.
Silon dengan teman-teman daerah boleh nanti aja ya, maaf. Oh, Boleh.
Boleh 5 menit, Bu. Ya Pak, ini genting banget.
Boleh 5 menit, Bu, soalnya ini ada rekaman Ibu memberi arahan kepada KPUD NTT.
Untuk tidak meloloskan partai U dan meloloskan partai yang lain.
Apa benar begitu, Bu?
Nggak ada, saya nggak ada memberikan arahan itu.
Itu informasi dari mana?
Ada rekamannya, Bu.
Ada rekamannya, Bu.
Ada rekamannya pembicaraan Ibu dengan
nggak ada sembarangan
nggak ada informasi
NTT. Nggak ada, sembarangan ah. Nggak ada informasi itu, Pak. Hmm.
Suaranya benar-benar dari suara ibu, Bu.
Persis dengan suara ibu.
Nggak ada itu, saya nggak ada bilang begitu, nggak ada informasi seperti itu.
Oh baik, berarti memang tidak ada arahan seperti itu ya, Bu?
Nggak ada, Pak, nggak ada. Ini kita semua bekerja prosesnya sesuai dengan prosedur kok. Hmm, hmm, hmm. Baik, baik, baik. Baik, Bu. Terima kasih kalau Iya.
baik baik baik
Terima kasih, Pak.
iya iya terima kasih pak